Ya, muncul keresahan di masyarakat terkait dengan penggunaan obat COVID-19 yang selama ini dikonsumsi setelah adanya pernyataan dari IDI yang mewakili organisasi profesi dokter soal daftar obat yang dinilai tidak lagi bermanfaat dalam penanganan COVID-19.
Kemenkes juga menyebut telah mencabut kelima nama obat yang tidak direkomendasikan oleh profesi dokter.
Apa alasan tidak direkomendasikannya kelima obat tersebut? Malam hari ini kita akan coba bahas, menjawab mungkin banyak pertanyaan Anda di rumah yang bertanya-tanya apakah obat itu aman atau tidak untuk dikonsumsi sekarang.
Saya akan tanyakan langsung ke Dr. Erlina Burhan, Ketua Pokja Infeksi PDPI. Selamat malam, Dr. Erlina, apa kabar?
Selamat malam, Reinhard. Kabar baik. Ya.
Ada daftar 5 obat ya dok yang kemudian sudah disampaikan juga oleh Prof. Zubairi Djoerban lewat Twitternya, lewat tweetnya.
Ivermectin, chloroquine, oseltamivir, plasma convalescent, dan juga azithromycin. Ini selama ini akrab bagi penanganan pasien COVID-19. Bahkan mungkin banyak masyarakat yang sudah mengkonsumsi atau diberikan saat penanganan COVID-19. Apa yang membuat kemudian organisasi profesi dokter menyatakan bahwa kelima ini tidak bermanfaat, dok? Ya, baik. Terima kasih, Reinhard. Saya mulai dari awal dulu ya. Ya. Pada tahun 2020 di bulan Maret, pada saat Indonesia mulai ada kasusnya, dan bahkan juga di China waktu mulai pertama kali, itu obat COVID ini tidak diketahui. Karena COVID ini adalah penyakit baru, banyak yang tidak
Obat-obatannya, sehingga waktu itu yang dipakai pengobatan yang sifatnya empiris atau berdasarkan.
Pengalaman. Dan itu pun yang kita lakukan di Indonesia. Jadi saya di sini.
Mewakili 5 organisasi profesi, dari 5 yang di tweet oleh Prof. Zubairi itu, obat-obat itu.
Sebetulnya yang pernah ya, karena sekarang tidak lagi, yang pernah tahun 2020 kita pakai adalah oseltamivir dan hidrokloroquine.
Ivermectin dan plasma konvalesen itu tidak pernah masuk ke dalam standar pengobatan dari organisasi profesi dan demikian juga dari Kemenkes ya.
Tetapi kemudian kan berkembang terus.

Tahun lalu itu sudah banyak penelitian yang mengatakan hidroksikloroquine, oseltamivir, azithromycin itu tidak lagi bermanfaat.
Dan WHO juga mengatakan ini.
Termasuk ivermectin yang penuh dengan kontroversi dan juga plasma convalescent.
Dan sejak tahun lalu juga dari panduan kami itu sudah tidak memasukkan lagi chloroquine, oseltamivir maupun azitromisin.
Sehingga sekarang antivirus yang kami.
Anjurkan atau yang ada dalam buku pedoman kami, bahkan yang sekarang sudah edisi 4.
Yang edisi 3 tahun lalu kita punya cuman Favipiravir dan Remdesivir.
Nah, tahun ini tahun 2022 di edisi 4 yang kami keluarkan ada tambahan antivirus baru yaitu Molnupiravir dan Paxlovid.
Yang isinya adalah dua gabungan antivirus, yaitu nirmatrelvir dan ritonavir.
Oke, jadi ada banyak pertimbangan.
Tapi artinya sebetulnya kelima obat ini sudah sejak tahun lalu atau sudah cukup lama juga ya dok?
Bahwa memang sudah diputuskan atau paling tidak disampaikan bahwa ini tidak lagi bermanfaat begitu.
Iya, dan itu dari sudah lama dibicarakan tidak bermanfaat.
Dan kami selalu menyesuaikan dengan perkembangan-perkembangan.
Kita tahu kan obat definitif hingga saat ini juga belum ada.
Kan banyak systematic review atau data-data yang menunjukkan.
Bahwa ini bermanfaat atau tidak.
Nah, kelima obat yang disebutkan itu memang terbukti kemudian tidak bermanfaat.
Dan juga ini disampaikan resmi oleh WHO.
Itu juga sudah sejak tahun 2021 lampau.
Dan kami sudah menyesuaikan.
Jadi saya kira informasi ini disebarkan ke masyarakat pun sebetulnya sudah terlambat.
Tapi nggak masalah karena pada kenyataannya juga kita tidak memberikan ivermectin, chloroquine, plasma convalescent, azithromycin saat ini.
Kalaupun ada satu dua yang memakai, bahkan ivermectin kan dulu sempat bisa beli bebas.
Dan itu kadang-kadang masyarakat membeli sendiri karena terpengaruh oleh testimoni.
Bukan dari data ilmiah.
Tapi kami dari organisasi profesi tidak pernah menganjurkan atau memasukkan ivermectin ini ke dalam buku pedoman kami.
Kalau kloroquine, oseltamivir, dan azithromycin pernah.
Tapi itu sudah lama sekali dan kita terus mengupdate-nya.
Karena mungkin banyak, baru banyak kemudian publik yang mengetahui informasi ini ya.
Tapi kan juga di sisi lain sudah banyak juga yang diberikan obat ini.
Tidak bermanfaat, apakah kemudian juga sebetulnya bahaya, dok?
Jadi karena mungkin sudah banyak yang mengkonsumsi atau mungkin saat ini masih ada yang mengkonsumsi itu bagaimana dari Anda?
Saya ingin terangkan.
Oseltamivir. Itu dulu kita pernah pakai untuk H5N1 atau untuk flu burung.
Dan sebenarnya itu adalah obat influenza juga.
Jadi dalam buku kami mengatakan kalau memang terbukti ada COVID plus ada influenza boleh ditambahkan oseltamivir.
Kemudian hidroksikloroquine itu adalah obat malaria yang dosisnya sudah ditentukan.
Dan untuk COVID itu pernah sampai juga marak.
Bahkan bukan di Indonesia saja.
Di Eropa, di mana-mana dipakai.
Untuk beberapa saat tentu saja.
Sampai kemudian ada datanya bahwa ternyata manfaatnya tidaklah terlalu besar.
Akhirnya obat itu pun di drop.
Ini kami tidak pernah memasukkan ke dalam pedoman.
Tetapi banyak dokter-dokter yang memberikan berdasarkan permintaan pasien dan testimoni dan lain-lain.
Dan itu juga jurnal mengatakan bahwa ini juga tidak ada manfaatnya.
Terutama untuk yang dirawat sedang, berat maupun kritis.
Dan yang terakhir azitromisin, itu adalah antibiotik.
Dulu pertimbangannya kita pakai.
pernah ya di tahun dua ribu dua puluh
Pertimbangannya adalah karena azitromisin ini dipakai bukan untuk antibiotiknya,
Karena antibiotik adalah untuk kuman, bukan untuk virus.
Tapi dipakai untuk antioksidan, imunomodulatornya.
Tapi ternyata juga pemberian 5 hari itu tidak bermanfaat.
Akhirnya kita.
Kita keluarkan juga dari buku pedoman.
Menarik ini informasinya, dok.
Agar kemudian masyarakat semakin banyak yang mengetahui soal ini.
Jadi sekali lagi kalau kemudian yang direkomendasikan, yang masih direkomendasikan oleh organisasi profesi.
Sekali lagi, Dr. Erlina, apa saja kemudian yang memang dipakai?
Ya, ini saya mulai dari yang tanpa gejala ya.
Ini sekalian memberikan edukasi kepada masyarakat.
Jadi orang-orang yang terkonfirmasi positif tetapi tidak ada gejala.
Ya, maka itu cukup mengkonsumsi vitamin.
Dan vitamin yang kami anjurkan adalah di buku pedoman dan juga ini di endorse atau diadopsi oleh Kemenkes, yaitu vitamin C dan vitamin D.
Itu sudah cukup.
Ya, dan kemudian istirahat dan macam-macam lagi ya.
Dan untuk yang bergejala.
Nah, untuk yang bergejala.
kami juga menganjurkan untuk pemberian obat obat yang tidak bergejala
Menganjurkan untuk pemberian obat-obat yang sifatnya mengatasi gejala.
Contohnya kalau dia demam maka berikanlah paracetamol.
Kalau misalnya batuk diberikan obat batuk begitu ya.
Dan untuk yang bergejala ini memang dari buku pedoman kami diberikan antivirus.
Karena sudah bergejala.
Dan antivirus saat ini yang kami masukkan ke dalam pedoman adalah hanya 3.
Ya, ini untuk yang ringan ya.
Dan yang satu lagi yang belum masuk ke Indonesia ada Paxlovid.
Itu gabungan dua antivirus ya.
Sementara untuk yang sedang atau yang berat.
Selain vitamin tadi dan juga atasi gejala.
Kita memberikan obat IV ya.
Yang diinfuskan yaitu pemberian remdesivir.
Clear, sudah jelas dari Dr. Erlina.
Saya sudah bergabung juga bersama dengan kita Dr. Siti Nadia Tarmizi.
Selamat malam Bu Nadia, sehat ya?
Malam, Bu Erlina. Baik. Ya, selamat malam.
Bu Nadia, ini kan banyak yang kemudian akhirnya menjadi bertanya-tanya.
Soal aman tidak mengonsumsi obat-obatan yang selama ini digunakan.
Karena setelah ada informasi dari idi.
Bahwa kelima obat ini dinyatakan tidak lagi direkomendasikan atau tidak bermanfaat begitu.
Kemudian Kemenkes kami dengar juga sudah mencabut kelima obat itu dari paket isoman ya.
Jadi penjelasannya seperti apa tuh, Bu Nadia?
Soal paket obat yang sekarang diberikan oleh Kemenkes yang tidak lagi menggunakan 5 obat ini.
Jadi tadi sudah dijelaskan juga ya oleh Dr. Erlina.
Jadi pada prinsipnya sebenarnya begini.
Namanya obat-obatan itu pasti sudah ditentukan dulu ya manfaatnya.
Dan juga sudah dipastikan bahwa efek sampingnya itu terhadap manusia tentunya.
Jadi sama seperti vaksin.
Ya, melalui uji klinis juga melalui beberapa kajian.
Nah, sama juga seperti hal-hal obat-obat yang tadi awalnya digunakan.
Dan diperkirakan ini akan membantu pengobatan COVID-19.
Tetapi kemudian setelah tadi dijelaskan Bu Erlina.
Dengan semakin banyaknya ilmu pengetahuan.
Juga semakin banyaknya pengalaman.
Maka kemudian dilihat bahwa obat-obat ini.
Secara signifikan ya terhadap kesembuhan ataupun pengobatan COVID-19.
Nah, tetapi juga kita tahu sekarang kan ada obat-obat baru ya.
Seperti tadi sebenarnya favipiravir itu bukan obat baru.
Pada waktu kita menggunakan oseltamivir.
Tapi favipiravir itu sudah ada.
Tapi kemudian favipiravir digunakan untuk kondisi yang lebih berat lagi.
Seperti itu. Nah, jadi memang kalau kita melihat ya.
Bahwa kondisi kondisi tadi tentunya sudah dipertimbangkan.
Dan sebenarnya masyarakat tidak perlu takut.
Pada waktu dokter memberikan itu sudah diperhatikan ya.
Dari sisi tentunya keamanannya.
Bu Nadia, meskipun sudah disampaikan bahwa.
Tapi ini sudah dicabut, betul sudah dicabut ya Bu Nadia?
Dari paket yang diberikan oleh pemerintah?
Kelima obat ini? Betul.
Pada layanan telemedicine.
Kalau sebelumnya kan ada vitamin ya.
Kalau untuk OTG kan memang kita selalu memberikan vitamin.
Tetapi pada dengan gejala ringan.
Kemarin kita tahu ada paket azitromisin.
Dan ada oseltamivir.
Nah, sekarang azitromisin sudah tidak ada lagi.
Dan oseltamivir sudah diganti dengan favipiravir.
Bu Nadia, karena ini kemudian tengah banyak yang bertanya-tanya juga.
Sebagian dari masyarakat.
Ramai juga kita lihat di sosial media.
Atau banyak testimoni ya.
Yang mengatakan masih mendapatkan obat-obat.
Yang sebetulnya sudah tidak direkomendasikan itu.
Nah, apa penjelasannya ini Bu Nadia?
Mengapa masih ada?
Dan apa rekomendasinya kalau begitu?
Apakah sebaiknya tidak digunakan?
Mungkin kalau memang masih ada yang menerima obat-obatan tersebut.
Mungkin bisa disampaikan kepada kami.
Karena sebenarnya Kementerian Kesehatan.
Menyiapkan paket telemedicine.
Saat ini sudah dengan.
Tadi mengacu kepada.
Apa yang sudah direkomendasikan.
Oleh lima organisasi profesi.
Jadi sudah tidak ada lagi.
Tetapi kalau misalnya.
Ya, ada pertimbangan-pertimbangan lain.
Ini kan juga.
Mungkin misalnya seorang COVID.
Tapi saya tidak tahu ya.
Mungkin Dr. Erlina tadi.
Apakah kemudian ada.
Perlu gejala gejala klinis.
Yang memang harus diberikan pengobatan azitromisin.
Untuk infeksi lainnya ya.
Bukan untuk COVID.
Ya, ini mungkin saja diberikan.
Berdasarkan pertimbangan daripada.
Dokter yang merawat.
Tapi kembali lagi.
Bahwa kita sudah sampaikan.
Juga kepada layanan telemedicine.
Ya, kita menyiapkan paketnya itu.
Sudah tidak memasukkan lagi.
Saya rasa ini juga.
Sudah dilakukan ya.
Oleh organisasi profesi.
Kepada seluruh anggotanya.
Dalam memberikan penanganan.
Pengobatan pasien COVID.
Tidak menggunakan obat-obat ini lagi.
Oke, seperti apa?
Dr. Erlina menanggapi.
Masih banyak masyarakat sekarang.
Yang mendapatkan paket obat.
Yang ternyata masih ada obat-obat.
Yang dinyatakan tidak bermanfaat.
Atau tidak direkomendasikan.
Kalau itu kemudian akan dikonsumsi.
Tapi dijawabnya nanti, Dok.
Kami harus break.
Kita akan segera kembali saat lagi. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Kita masih membahas soal obat COVID-19 yang kemudian dinyatakan.
Lagi bermanfaat untuk digunakan. Masih ada. Lalu untuk masyarakat ini.
Bagaimana menyikapi soal ini?
Apakah masih aman untuk dikonsumsi?
Atau kemudian di stop saja?
Karena sebagian obat ini.
Juga disebut memang obat yang cukup keras.
Ada efek sampingnya.
Itu baiknya seperti apa, dok?
Baik, terima kasih.
Jadi tadi juga disampaikan.
Oleh Bu Nadia.
Bahwa sekarang paket-paket obat itu.
Sudah disesuaikan dengan update terbaru.
Yang kami usulkan.
Kepada Kementerian Kesehatan.
Antivirus yang kami usulkan ada.
Lalu ada Paxlovid.
Tapi belum nyampe ke Indonesia.
Dan juga remdesivir.
Untuk pasien-pasien yang dirawat.
Nah, di luar itu.
Yang dulu tahun 2000.
Pernah masuk ke buku panduan kami.
Itu tidak lagi dipakai.
Dan masih bisa ditoleransi.
Kalau itu diberikan untuk flu.
Karena oseltamivir adalah obat untuk influenza.
Dan dosisnya juga.
Dosis yang sesuai.
Dan itu efek sampingnya sih ringan.
Banyak orang yang tidak merasakan efek samping ya.
Mungkin ini tugas kami dari profesi.
Dan juga Kemenkes.
Untuk kembali melakukan sosialisasi.
Mungkin masih ada.
Atau teman-teman kami.
Anggota kami yang belum terupdate.
Dengan obat-obat baru.
Orang tanpa gejala.
Pakai buat yang ringan.
Mungkin ini masih belum terupdate.
Mudah-mudahan dengan ada acara ini.
Mungkin banyak yang mendengarkan.
Dan juga kami berusaha.
Karena buku kami sudah launching.
Dan juga dari kementerian.
Sudah membuat paketnya.
Dan menyesuaikan diri.
Adalah antibiotik.
Dan dosisnya diberikan hanya satu kali sehari.
Selama 5 hari.
Saya kira tidak banyak efek sampingnya.
Kecuali orang yang punya gejala.
Maag atau gastritis.
Mungkin agak bertambah keluhan.
Begitu ya. Dan yang membahayakan.
Dan saya kira juga.
Kemenkes nggak pernah pakai.
Untuk tak pernah masuk ke paketnya.
Dari Kemenkes itu darah kan.
Darah orang yang diberikan.
Kemudian yang tadi.
Ya, saya kira semua sudah.
Dan memang tugas kami dari profesi.
Untuk mengingatkan teman-teman kami.
Dan juga mengingatkan para anggota.
Jadi obat-obat yang lama.
Itu yang memang.
Ternyata terbukti tidak efektif untuk COVID.
Jadi jangan lagi dipakai begitu.
Dokter, banyak juga ya pertanyaan.
Kalau memang ini sudah sejak lama.
Direkomendasikan tidak dipakai.
Mengapa baru disampaikan secara
Sekarang ini begitu.
Itu seperti apa penjelasannya?
Itu kan bukan suatu surat resmi.
Itu kan cuma tweet dari.
Dan itu sebetulnya kalau.
Kita membaca itu banyak sekali.
Yang mengatakan obat ini tidak efektif.
Yang efektif obat ini.
Silakan itu dibaca.
Jadi saya kira itu bukan.
Resmi kami menyampaikan dari.
Dari organisasi profesi.
Maupun dari ID.
Itu hanya adalah.
Yang bisa dilakukan oleh siapa saja.
Jadi bukan resmi ya. Jadi.
Bukan pula kami menutup nutupi.
Tapi obat-obatan itu kan.
Profesilah yang meresepkan dan.
Lain itu tidak diumbar-umbar begitu.
Jadi kita juga.
Kalau menilai pasien.
Kita nanti memikirkan.
Oh, ini antivirusnya cocoknya Favipiravir.
Oh, yang pasien yang lain ini.
Begitu ya. Kecuali kalau itu obat paket.
Paket pokoknya yang tanpa gejala.
Yang dengan gejala ringan ini.
Tapi kalau di rumah sakit.
Biasanya kita lebih punya keleluasaan.
Saya ke Bu Nadia sekarang, Bu.
Kami juga dapat testimoni.
Kalau kemudian beberapa pasien COVID.
Misalnya yang dirawat di RSDC.
Kemudian harus menandatangani.
Bentuk pengobatan yang diberikan.
Termasuk obat-obatan yang diberikan. Termasuk.
Mungkin juga kelima obat yang sebenarnya sempat digunakan ini.
Beberapa obat ini yang sempat digunakan.
Tapi bagaimana dengan mereka yang isolasi mandiri?
Yang memang hanya mendapatkan telemedicine.
Kemudian dikirimkan obat.
Ya mereka konsumsi saja begitu.
Nah ini kalau kemudian ada efek sampingnya.
Apa yang bisa dijelaskan oleh Kemenkes, Bu Nadia, dari situ?

Jadi mungkin sedikit ya kita pahami dulu.
Supaya masyarakat juga tidak bingung ya.

Dikatakan obat-obat ini tidak ampuh ya.
Jadi kembali lagi.
Di awal-awal kan karena COVID-19 ini.
Ada suatu penyakit baru.
Jadi kita berupaya mencari berbagai jenis obat ya.
Yang diperkirakan bisa memberikan.

Jadi ini ilmu pengetahuan kan tentu berkembang ya.

Dan juga semakin ditemukan obat-obat baru.
Seperti molnupiravir, Paxlovid, dan sebagainya.
Dari sini kita bisa melihat bahkan.

Sendiri kan di awal juga terapi plasma konvalesen.
jadi plasma konvalesen itu merupakan salah satu juga
Yang menjadi pertimbangan oleh.
yang menjadi pertimbangan oleh who
Untuk bisa diberikan pada pasien-pasien COVID.
Tapi sekarang kalau kita lihat.
WHO sendiri sudah tidak merekomendasikan lagi ya.
Penggunaan terapi plasma konvalesen.
Memang.
Pengobatan itu juga terus berkembang ya.
Dan kembali bahwa.
Kalaupun di awal kita gunakan.
Itu memang sudah terbukti juga bahwa dia adalah suatu zat aman.
Yang diberikan kepada manusia.
Jadi tidak perlu takut.
Masyarakat yang sebelumnya kemarin terima terapi plasma konvalesen.
Atau kemudian mendapatkan obat.
ini tentunya sudah ada
Ini tentunya sudah ada.
Memang indikasinya pada waktu itu.
Begitu juga efek sampingnya ya.
Sebenarnya efek sampingnya ini juga.
Dan dokter itu memberikan obat itu.
Sesuai dengan dosis berat badan kita.
Dan sudah juga.
Diperhitungkan efek-efek samping yang mungkin muncul.
Dan biasanya dalam pengobatan.
Itu efek sampingnya itu cepat sekali.
Karena kita kalau memang ada efek samping ya Mas Rehat.
Tapi rata-rata sebenarnya.
Adalah obat ya.
Untuk memberikan kesembuhan.
Diberikan kepada orang sakit.
Sehingga responnya nanti adalah orang itu menjadi sehat ya.
Yang kedua adalah efek samping.
Dan obat ini paling cepat ya.
Dampaknya bisa segera hilang.
Karena kita punya mekanisme.
Di dalam tubuh kita.
Yang nanti akan menghilangkan obat tersebut.
Kadarnya di dalam darah kita.
Karena itu kita tahu.
Bahwa obat itu kan tidak seumur hidup.
Tidak seperti vaksin.
Kalau vaksin kan dia berada di dalam tubuh kita.
Dalam jangka waktu tertentu.
Tapi kalau obat itu.
Paling juga mungkin 4-5 hari.
Dia juga akan sudah hilang dari tubuh kita.
Karena ada mekanisme dari tubuh kita.
Untuk meng-clearance ya.
Zat-zat yang memang bukan.
Zat zat yang harusnya berada.
Di dalam tubuh kita.
Jadi obat ini kembali lagi.
Kami sampaikan bahwa setelah sekian lama.
Dan juga tadi kajian para organisasi profesi.
Juga WHO sendiri.
Ini yang kita melihat bahwa.
Obat ini kalau diberikan.
Dengan tidak diberikan sama saja.
Tidak ada perbedaan dalam.
Kesembuhan seorang pasien. Maka akhirnya.
Tidak direkomendasikan oleh organisasi profesi.
Dan sekarang yang paket.
Obat yang diberikan pemerintah.
Oleh Kemenkes misalnya.
Kepada lewat telemedicine.
Kepada mereka yang isolasi mandiri?
Ini mungkin bisa dijelaskan juga.
Nadia, apa-apa saja agar juga publik semakin tercerahkan begitu.
Paket telemedicine kita yang kita siapkan.
Yang tidak bergejala.
Jadi ada multivitamin yang diberikan.
Kompleks yang kita berikan ya.
Sementara untuk yang bergejala ringan.
Dan penurun panas.
Penurun panas ini sifatnya atau paracetamol.
Ini sifatnya nanti tergantung pada saat.
Kalau memang tidak ada demam,
Maka tidak diberikan.
Jadi hanya diberikan vitamin dan obat antivirus ini.
Bu Nadia, demand ya.
Mungkin karena sekarang kasusnya sedang naik lagi, akhirnya.
Bagi mereka yang kemudian juga isolasi mandiri.
Menjadi lebih tinggi.
Sejauh ini kan mungkin masih tercover.
Di wilayah Jabodetabek misalnya. Nah,
Bagaimana Kemenkes kemudian memperluas jangkauan?
Ya, di beberapa daerah.
Kita tahu layanan telemedicine.
Yang tidak berasosiasi dengan.
Dilakukan layanan telemedicine.
Dengan melibatkan puskesmas.
Dan Ikatan Dokter Indonesia.
Cabang setempat ya.
Jadi IDI cabang di kabupaten kota.
Bersama dengan tentunya.
Dinas Kesehatan kabupaten kota.
Dan puskesmas melakukan layanan telemedicine ini.
Menggunakan suatu platform.
Tapi hanya menggunakan platform.
Seperti WhatsApp group gitu ya.
Yang kemudian nanti ada dokter.
Yang akan melakukan pemantauan.
Dalam hal masyarakat yang melakukan.
Isolasi secara mandiri.
Nah, ini yang pertama.
Yang kedua adalah.
Kita sudah menyebarkan.
Kurang lebih ada
Yang artinya ini bisa diakses oleh
Kalau kemudian mereka melakukan isolasi mandiri.
Keluarga yang tidak positif ya.
Mas Reinhardt ya, yang datang ke puskesmas.
Untuk kemudian mendapatkan.
Dan nanti juga harus melalui pengawasan puskesmas.
Jadi penting sekali.
Kalau kita positif itu.
Supaya bisa ada pemantauan. Kalau kemudian terjadi perburukan,
Misalnya kita tambah sesak.
Puskesmas akan melakukan pemantauan.
Jadi itu kalau kemudian positif.
Langsung hubungi puskesmas.
Apalagi catatan dari Anda.
Berkaitan dengan soal obat.
Yang digunakan juga sekarang.
Mungkin masyarakat yang tengah.
Ada di tengah-tengah lonjakan kasus COVID.
Ada yang mungkin banyak isolasi mandiri.
Seperti apa agar kemudian bisa.
Mendapatkan penanganan yang baik.
Dr. Erlina Burhan, silakan.
Saya ingin mengingatkan kembali.
Bahwa fungsi rumah sakit saat ini.
Adalah hanya untuk merawat.
Yang bergejala sedang, berat, dan kritis.
Masyarakat yang gejalanya.
Hanya ringan-ringan saja.
Apalagi tanpa gejala.
Itu memang dianjurkan.
Dan bahkan diharuskan.
Untuk isolasi mandiri.
Tertentu bahwa rumahnya memungkinkan.
Ya, ada kamar tersendiri.
Dan kamar mandi juga di dalam rumah.
Dan orangnya tidak ada komorbid.
Yang tidak terkendali.
Isolasi mandiri di rumah.
Tapi syarat-syarat yang lain juga harus dipenuhi.
Di rumah itu nggak boleh bebas juga.
Jadi interaksi dengan keluarga juga dijaga.
Protokol kesehatan tetap dijalankan.
Dan sementara itu.
Kalau tidak memungkinkan isolasi mandiri.
Di rumah maka.
Melaporlah kepada puskesmas untuk.
Diatur agar bisa menjalani.
Yang dikelola oleh.
Pemerintah atau Pemda.
Dan saya juga ingin menyarankan.
Kepada masyarakat mengimbau.
Untuk tidak membeli obat-obat.
Antivirus secara bebas.
Karena itu harus dengan resep dokter.
Yang Anda bisa lakukan beli.
Ya, karena ini itu tidak perlu resep.
Memaksa atau segala macam.
Untuk mendapatkan antivirus.
Karena belum tentu itu tepat.
Jadi serahkanlah pada dokter.
Walaupun dalam telemedicine.
Itu yang melayani juga dokter.
Jadi percayakanlah hal itu.
Jadi berpikir positif.
Itu juga akan membantu penyembuhan.
Jadi jangan terlalu stres begitu ya.
Dan sekali lagi buat masyarakat saya ingin menyampaikan bahwa.
Jangan menganggap remeh COVID ini.
Walaupun dikatakan gejalanya ringan.
Maksudnya bukan ringan.
Tapi lebih ringan dibandingkan Delta.
Hati-hati khusus pada empat kelompok.
Kedua, orang dengan komorbid.
Terutama yang di bawah 5 tahun.
Keempat, orang yang belum divaksin.
Ini kalau mereka sampai terkonfirmasi COVID,
Biasanya gejalanya tidak ringan-ringan saja.
Oleh sebab itu.
Kepada tiga empat kelompok tersebut.
Karena kita tahu sekarang prediksinya.
Akan terjadi lonjakan kasus.
Akan terjadi puncaknya.
M itu harus.
Terutama itu hindari kerumunan.
Artinya lebih baik di rumah saja.
Jadi slogan di rumah aja.
Yang dulu pernah kita populerkan.
Saya kira itu juga tepat saat ini.
Terutama bagi empat kelompok tadi.
Tetapi bagi orang yang sehat,
Dan memang harus beraktivitas karena pekerjaan.
Tetapi jangan lupa protokol kesehatan.
Jadi tidak, jangan membeli obat antivirus sembarangan.
Jangan remehkan varian Omikron.
Dan juga terhadap sejumlah kelompok tadi.
Ada lansia, anak anak dan sebagainya itu.
Ini juga ditekankan sekali lagi.
Untuk lebih berhati-hati.
Dan karena kita tidak bisa kemudian meremehkan varian Omikron ini.
Kasih banyak. Saya yakin kemudian dialog kita ini.
Banyak menjawab pertanyaan masyarakat di luar.
Juga keresahan berkaitan dengan obat COVID-19.
Terima kasih banyak.
Bu Erlina Burhan, terima kasih banyak.
Ibu Siti Nadia Tarmizi sudah berdiskusi.
Pada malam hari.
Berbagi informasi kepada kami dan juga masyarakat.
Selamat malam, sehat selalu.